Lagi pula Mas, kalau misalkan ada masalah kasih tahu ke aku, Mas.
Justru kamu ke sini malah nambah masalah.
Nama masalah apa sih, Mas?
Kan aku bilang aku cuma mau ketemu sama kamu.
Saya lagi gak mau marah-marah ya.
Aku mau nyelesain masalah ini.
Masalah ini nggak penting buat saya.
Udah dipasang ternyata.
Lah, kok Pak Bos?
Eh, lu tuh lagi ada apaan sih sama laki lo?
Ya gue tuh kaget pas masuk ruang tamu.
Eh, nggak tahu ya Pak Bos lagi tidur di sofa.
Tumben-tumbenan dia tidur di mari.
Mas Al lagi ada di situ.
Lagi berantem lu ya?
Kayaknya Mas Al marah banget deh sama gue.
Lo datang ke sini.
Terus lo ngobrol baik baik sama pak bos.
Nanti gampang deh gue bisa ajak.
Rena sama omanya jalan jalan dulu.
Nah, jadi kan lo bisa leluasa tuh ngobrolnya.
Yaudah gue ke sana ya.
Gue siap-siap dulu.
Mudah-mudahan cepet bayaan lu ya.
Papa tidur sini.
Semalam papa ke sini kamu.
Udah bobo.
Aku kangen sama papa.
Papa lebih kangen sama kamu. Sini.
Mama kok nggak ikut, Pa?
Papa gak bisa dekat dekat sama mama kamu lagi.
Mas.
Kita makan di taman yuk.
Terus makan dulu ya, pintar ya.
Rena mau makan di taman.
Masih trauma, Bu.
Masih takut, Bu, kalau berduaan aja sama Rena.
Oke, kalau gitu ya deh.
Iya benar, saya lupa ya.
Yaudah yuk, oke.
Nanti kamu sarapan.
Kita jalan-jalan dulu ya, temenin Rena.
Aku bawain sarapan nih buat kamu.
Sini aku bantuin.
Aku suapin ya.
Elsa ada di hadapanku. Tapi kenapa
Udah gak usah.
Nanti aku makan sendiri.
Kamu sarapan sana.
Aku masih mau di sini.
Nanti kalau nggak dihabisin gimana?
Jenguk Papa Surya.
Dari kemarin aku belum sempat.
Kamu tahu nggak?
Kok bisa sih?
Papa Surya sampai kena serangan jantung. Ah.
Aku juga nggak tahu, sayang.
Soalnya waktu itu aku nggak ada di sana.
Ya lagian juga kan.
Papa ada riwayat stroke, sayang.
Kamu tau lah.
Mending gue temenin Nino dulu deh.
Mumpung kita baru baikan.
Yang disebut-sebut sama mamanya Aldebaran.
Kalau kamu mau jenguk papa.
Aku temenin aja ya.
Kita
Habisin dulu yang di mulut.
Kalau udah habis baru gitu.
Wah, pinter banget ya cucu oma.
Makan yang banyak ya.
Makan yang banyak.
Tante Rosa di rumah nggak?
Aku mau ke sana nih, mau antar kue buat tante.
Mau anterin kue buat tante? Oh.
Iya tante, aku bikin kue ini sendiri loh.
Oh, buat sendiri.
Tante jadi ngerepotin kamu.
No, nggak ngerepotin sama sekali, Tante.
Aku tuh sengaja banget bikin kue ini buat tante.
Sebagai rasa terima kasih aku sama Tante.
Karena tante itu udah baik banget.
Sama mama dan selalu kasih mama semangat.
Lagi pula tante senang sekali kok bisa bantuin mama kamu.
By the way, tante kan lagi di taman.
Nanti kalau kamu sudah sampai duluan.
Kamu langsung masuk aja ya, Michi.
Ada Al di rumah.
Oh, ada Al, Tante?
Iya, dia main. Semalam nginep di rumah tante.
Oh ya udah kalau gitu, Tante. See you.
Ngapain kamu ke sini?
Kenapa emang ya, Mas?
Aku cuma mau ketemu kok sama suami aku.
Kalau misalkan ada masalah kasih tahu ke aku, Mas.
Kamu ke sini malah nambah masalah.
Nama masalah apa sih, Mas?
Kan aku bilang aku cuma mau ketemu sama kamu.
Saya lagi gak mau marah-marah ya.
Aku mau nyelesain masalah ini.
masalah ini gak penting buat saya
Mending pulang sekarang.
Aku bener-bener bingung tau gak sih, Mas?
Sifat kamu benar-benar beda, Mas.
Sifat kamu berubah-berubah, Mas.
Tolong kamu ngertiin perasaan aku, Mas.
Kalau misalkan aku ada salah, tolong kasih tahu.
Kamu jangan diam aja, Mas.
Kalau kamu diam, aku nggak tahu aku salahnya di mana.
Kamu gak akan pernah paham soal masalah ini.
Kalau kamu aja gak ngasih tahu ke aku.
Pulang sekarang, pergi.
Tapi aku mau pulangnya sama kamu.